Ketua Umum Partai Demokrat menganggap PDI Perjuangan dan Gerindra diuntungkan di pemilu 2019 karena kedua calon presiden yang berlaga adalah kader mereka.
Meskipun tidak memiliki capres dan cawapres, SBY yakin partainya tidak akan tenggelam pada pemilu nanti. Partai Demokrat mengaku lebih berkonsentrasi memenangkan pemilu.
Sejauh ini dalam survei yang dipublikasikan, Partai Demokrat masih masuk zona aman alias lolos parliamentary threshold.
Hanya saja memang di posisi pertama dan kedua ditempati PDIP dan Gerindra.
Dua partai koalisi Indonesia Adil Makmur, Gerindra dan PKS menanggapi pernyataan.
Rekan koalisinya, yaitu Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Yang dalam pidatonya mengatakan hanya PDI Perjuangan dan Gerindra yang diuntungkan di Pilpres ini.
Atau dikenal dengan istilah coattail effect.
Pernyataan SBY ini dinilai wajar dan lumrah.
PKS dan Gerindra optimis SBY akan tetap berkontribusi dalam giat kampanye Pilpres 2019.
Saya sudah pernah menyampaikan ya bahwa kami PKS mempunyai tradisi sendiri.
Kami tidak pernah membasiskan perolehan suara PKS kepada yang disebut dengan.
Kotel efek, punya capres atau cawapres dari kader.
Kami naik suara dari tahun 2004 ke 2009.
Suara kami naik tikar pada posisi di mana kami nggak punya capres maupun capres dari kader PKS.
Ini perlu ditanyakan langsung pada.
Base. Saya kira maksudnya bukan begitu ya.
Kalau yang kami tahu dari sejak awal ketika itu.
Beliau tetap berkomitmen.
Untuk mendukung Prabowo Sandi.
Nggak ada masalah, tidak ada masalah, tidak akan terganggu gitu ya.
Karena statement itu saya kira maksudnya adalah tetap mendukung ini.
Tapi mungkin kita kan nggak tahu ada satu dua orang gitu ya.
Karena hal-hal tertentu, saya kira wajar saja.
Partai politik papan tengah harus mencari strategi, harus berhitung jika ingin selamat di Pileg 2019.
Pileg dan Pilpres yang bersama.
Memberikan untung besar hanya kepada mereka yang mengusung capres cawapres.
Jadi strategi apa yang harus diambil?
Apakah cara SBY membebaskan calegnya untuk mendukung capres siapa pun bisa berhasil?
Di studio kita bahas malam ini.
Sudah ada narasumber bersama saya.
Bu Lena Mariana Mukti, Ketua DPP P3.
Bu Lena, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir di sini ya.
Dan juga ada Bang Jansen Sitindaon, Ketua DPP Partai Demokrat.
Bang Jansen, selamat malam.
Selamat malam Putri, selamat malam penonton Indonesia.
Iya, selamat malam. Terima kasih sudah di sini.
Dan ada juga Mas Jayadi Hanan, Direktur Eksekutif SMRC.
Mas Jayadi Hanan, selamat datang kembali. Kita membahas.
Pasal yang sama, kotel efek masih belum akan selesai sepertinya pembahasannya.
sampai tujuh belas april
Tapi yang menarik adalah sekarang sudah ada yang berani firm, terang-terangan berbicara.
Kalau kemarin kan sebelumnya masih agak malu-malu nih Bang Jansen.
Tapi kemarin Pak SBY sudah jelas menunjukkan ini realitas mau tidak mau harus dihadapi.
Itu kira-kira pesannya yang dimaksud jelas oleh Pak SBY kemarin.
Sebelum masuk ke persoalan koktel efek.
Saya ingin menyampaikan ke publik dulu background dan latar belakang pidato Pak SBY ini.
Jadi pidato Pak SBY ini disampaikan di hadapan kami termasuk saya, seluruh caleg DPR RI.
Kebetulan 2 hari kemarin, Sabtu dan Minggu, DPP Partai Demokrat itu melakukan pembekalan lah.
Terhadap kami caleg DPR RI.
Pasca pembekalan itu kemudian kan disuruh turun ke dapil masing-masing kan.
Karena kita kan berburu suaranya di dapil.
Jadi Pak SB.
Kebetulan mungkin media tidak apa ya, tidak mencatat kalimat awalnya.
Jadi Bapak itu menyampaikan sebenarnya, saya catat rapi di sini.
Saya bukan tipe yang selalu memberikan angin surga.
Kalau tantangan berat harus kita katakan demikian.
Jadi arahnya itu ke kami sebenarnya, melecut kami.
Kenapa kok kami perlu dilecut?
Itulah yang tadi sampaikan Pak SBY.
Suara kedua partai, Gerindra dan PDIP itu memang meningkat tajam.
Karena mereka punya calon presiden.
Sebaliknya partai politik yang tidak punya capres dan cawapres suaranya menurun.
Dasar Bapak bicara itu karena memang sebelum acara pembekalan ini.
Pak SB dan Partai Demokrat kan punya survei internal.
Hasil survei itu memang menunjukkan demikian.
Berapa? Bisa nggak disampaikan kepada kami?
Tidak terlalu beda jauh dengan hasil hasil survei eksternal seperti Kompas kemarin misalnya.
Partai Demokrat sebenarnya dalam posisi yang lolos.
Tetapi kita kan harus dilecut kan.
Harapan kita sebagaimana target sejak awal.
Jadi itu semuanya disampaikan kepada kami caleg DPR RI.
Inilah realitasnya, inilah faktanya.
Mari kita cari jalan keluarnya.
Itu lebih kurang background apa namanya kalimat itu beliau sampaikan ya.
Dan akhirnya kemudian realitasnya diserahkan kembali kepada caleg masing-masing itu?
Pasca itu kan kebetulan pidato yang terbuka.
Pasca itu, pasca pidato terbuka untuk publik ini, artinya media boleh masuk.
Beliau kemudian menerangkan kepada kita strategi-strategi yang cerdas untuk menghadapi sistem pemilu kita ini.
Karena selain pileg dan pilpres berbarengan, sistemnya juga berbeda dengan kemarin.
Cara mengkonversi suaranya.
Kalau sekarang ini kan pakai sistem Senlik.
Ini semi winner take all ini.
Beda dengan kuota hari.
Kalau kota hari kemarin.
Kita dapat suara paling bawah pun.
Misalnya kalau yang di atas sudah dibagi habis, kita juga dapat.
Walaupun sebenarnya suara partai kita ini plus ditambahkan akumulasi suara caleg tidak sampai BPP.
Kalau sekarang ini semi winner take all.
Jadi memang agak banyak apa ini?
Khususnya untuk partai-partai, apalagi yang tidak punya calon presiden, wakil presiden.
Agar partai tidak almarhum itu kan pertama kerja caleg.
Kerja caleg itu yang utama itu.
Yang kedua harapan kita karena ini ada juga pilpres yang berbarengan dengan pilcaleg.
Harapan kita ya koktail efeknya si calon presiden wakil presiden kita dukungin juga kan masuk kan ke dalam tubuh partai.
Harapannya kan begitu.
Kebetulan sesudah Demokrat uji memang agak susah mengalirnya koktail efek dari Pak Prabowo Sandi ini ke Demokrat.
Sedikit aja berapa persen dapat gitu?
Dapat, dapat, tetapi tidak sebesar yang kita kira kan.
Itu makanya kemudian di 5,5 bulan ke depan ini Partai Demokrat pasti akan berkomunikasi lah dengan pihak Gerindra kan.
Mari kita duduk bareng, karena kalau nanti Pak Prabowo dan Pak Sandi juga terpilih jadi presiden dan wakil presiden.
Sistem kita boleh presidensial.
Tetapi presiden yang terpilih itu juga butuh dukungan partai politik yang kuat di DPR.
Jadi bagaimana caranya?
Ya, mau tidak mau Pak Prabowo dan Sandi ini kan sudah kami bantu.
Crossingnya di pileknya ini ya Pak Prabowo Sandi juga harus membantu kami dong.
Sudah pernah ada duduk bareng bukan sih sebenarnya?
Kan begitu dia lebih kurang itu. Polanya kan harus begitu dong.
Tapi bukannya sudah ada pernah duduk bareng kemudian yang dalam tanda kutip ada kewajiban dari teman-teman Gerindra untuk kemudian membagi efeknya.
Pada saat itu kayaknya kita juga membahas itu sama Mas Jayadi di sini.
Kalau sampai per saat ini ya, jadi begini.
Kalau model untuk kampanye pilpresnya.
Kita sudah menemukan lah permodelannya.
Kalau Pak Prabowo nanti misalnya turun ke Jawa Tengah, yang menyelenggarakan itu DPC Partai Demokrat atau DPD Partai Demokrat di sana misalnya, kita fasilitasi.
Ya, monggo Pak Prabowo jenengan itu kampanye lah di hadapan konstituen kami ini begitu.
Tapi kalau untuk pileknya kita memang belum menemukan formulasinya.
Ini kita bicara jujur ini.
Dan rasanya sih bukan hanya sekedar koalisi Prabowo Sandi saja ya yang punya persoalan ini.
Karena di data survei kami itu juga memang PDIP itu bahkan sudah di atas.
Perolehan suaranya ya.
Karena memang lebih terasosiasi ke PDIP kan begitu.
Jadi ini sebenarnya realitas yang disampaikan Pak SBY ini ya.
Bukan hanya dihadapi oleh koalisi partai koalisi Pak Prabowo Sandi.
Di Pak Jokowi Maruf juga kami rasa ya.
Hal ini juga terjadi sebenarnya.
Itu kemudian juga dikhawatirkan yang sama mungkin dari.
Memang pilpres besok ini kan yang pertama kali ya.
Yang pertama kali berbarengan dengan pileg.
Tetapi kalau kita merujuk pada pemilu 2004.
Partai partai yang memiliki calon presiden dan calon wakil presiden itu yang memang mendapatkan berkah elektoral.
Bahkan waktu itu ketika kami di koalisi Pak SBY kan kursi kita banyak kehilangan kursi.
Dan beberapa partai yang lain juga.
Seperti PKS kehilangan sampai 1 juta suara kan.
PKB, kemudian P3 itu juga turun kursinya ya.
Pada saat itu.
Jadi kalau fakta bahwa kotel efek itu hanya kepada partai politik yang mengusung presiden memang pernah terjadi di 2014.
Hanya saja waktu itu kan berbeda.
Berbeda karena pileg dengan pilpres tidak berbarengan.
Sementara sekarang pileg dengan pilpres berbarengan.
Saya tidak tahu nanti apakah Pak Jayadi Hanan ini bisa menjelaskan apakah situasi yang sama akan juga terjadi pada 2019.
Karena ini kan berbarengan ya.
Menurut saya mungkin agak berbeda sedikit.
Artinya pemilihan strateginya berbeda.
Kalau misalnya yang P3 lakukan sekarang pemilihan strateginya seperti apa?
Memang di kantong-kantong pemilih yang besar.
Untuk Pak Jokowi.
Tentu saja P3 dengan lantang menyuarakan.
Menyuarakan mendukung Pak Jokowi.
Tetapi di kantong-kantong yang Pak Jokowi mungkin lemah ya.
Misalnya di mana? Sumatera Barat misalnya.
Ya, kita harus berhati-hati.
Misalnya dalam mungkin kampanyenya, strateginya.
Tatap langsung, door to door menjelaskan kepada mereka.
Menyampaikan track recordnya Pak Jokowi.
jadi tidak secara vulgar
Nggak secara vulgar memberikan dukungan.
Dan itu tentu saja strateginya harus berbeda.
Jadi yang di tempat Pak Jokowi masih mungkin lemah ya.
Itu strateginya pelan pelan kita tidak pulgar ya.
Tetapi mungkin secara tatap muka, door to door menjelaskan keberhasilan keberhasilan dari Pak Jokowi.
Jadi memang kami dari awal.
Sekitar 5.500 calon legislatif yang ada di koalisi Pak Jokowi.
Kan ada 6 ya.
Ditambah tiga yang ada.
Ada 6 yang ada di parlemen.
Itu semuanya diharapkan bisa memberikan kontribusi elektoral kepada Pak Jokowi.
Tetapi sebaliknya juga di kantong kantong yang Pak Jokowi kuat.
Itu kita berharap juga ada berkah elektoral kepada kami.
Sudah ada survei hitung-hitungan kira-kira berkah elektoralnya berapa persen dari seorang Jokowi?
Kalau berdasarkan pada survei survei yang ada kan.
Di beberapa daerah misalnya Jawa Tengah ya.
Kemudian ya mungkin seperti yang dilakukan oleh LSI, SMRC dan yang lain-lain.
Itu di atas 50-an ya Pak Jayadi.
Dan kita harus melihat perdapilnya, Mbak.
Seperti yang tadi saya sebutkan.
Tetapi memang menariknya karena ini pileg dan pilpres berbarengan.
Kita sendiri tidak tahu apakah kotel efeknya itu seperti yang lalu.
Tapi memang sudah dipastikan bahwa partai politik yang punya calon presiden dan calon presiden ya dalam hal ini PDIP dan Gerindra.
Yang utama ya.
Berdasarkan hasil yang 2004.
Efek ekor jasnya ke dua partai itu.
Mas Jayadi, kita lihat nih sekarang Demokrat, P3 oke sudah mulai semakin ke sini semakin realistis ya.
Kalau awal-awal kan waktu itu kita sempat singgung mereka.
Oh, beberapa partai juga.
Pak enggak lah, kita masih tetap mendukung.
Bahwa memang sisa waktu ini sudah harus diperjuangkan untuk partai politik mereka sendiri sekarang.
Ya mau tidak mau begitu kan.
Apa namanya, pilpres itu penting bagi mereka.
Tapi masuk parlemen juga terkait dengan eksistensi partai kan gitu.
Jadi wajar kalau kemudian muncul banyak sekali perkiraan soal istilah Bang Jansen tadi permodelan.
Model apa yang harus diterapkan?
Menariknya itu memang kita belum punya pengalaman memiliki pilpres dengan pileg serempak.
Tapi betul yang disampaikan sepanjang data yang saya punya, yang disampaikan Mbak Lena nanti betul.
Bahwa sebetulnya ya semacam efek ekor jas itu sudah ada sejak tahun 2000.
Jadi partai yang punya calon yang populer dalam misalnya Demokrat.
Demokrat pada saat itu ya. Demokrat.
Menang 25%. Kemudian.
Partai yang punya calon populer pada tahun 2014, PDI.
Maka kemudian dia menang.
Cuma apakah pengaruh itu akan lebih kuat sekarang atau tidak?
Itu yang kita belum tahu.
Tetapi dugaan saya pada tahun 2009-2014 itu kan jarak antara pileg dengan pilpres kan.
Jadi pemilih ketika memilih partai itu dia hanya memperkirakan tuh partai ini kira-kira akan nyalonin presiden ini.
Maka mungkin saya akan lebih ke sini.
Tapi masih perkiraan, belum firm.
Itu aja ada efeknya ya?
Iya, itu aja ada.
PDI kita kan uji tuh. Kalau PDI nyalonin Megawati gimana, kalau PDI nyalonin Jokowi bagaimana.
Ternyata Jokowi efeknya paling besar.
Nah, sekarang itu berbarengan langsung.
Jadi masyarakat itu sudah firm bahwa PDI pasti nyalonin Jokowi.
Demokrat pasti nyalonin Prabowo, begitu kan?
Dan ini kemudian model yang belum diketemukan oleh teman-teman.
Jadi ada alasan kalau kemudian kita beranggapan ada kemungkinan pengaruh efek ekor jas itu akan lebih kuat sekarang ini.
Karena dia lebih firm.
Dan itu menurut berbagai survei untuk sementara betul yang itu.
Lebih kuat itu.
Jadi, nah, partai-partai dengan demikian harus bekerja dalam dua level saat ini.
Karena barengan. Satu, di level koalisi mereka.
Mereka harus bekerja untuk memenangkan.

Pada saat yang sama, di level koalisi itu mereka bekerja untuk memenangkan partai-partainya melawan partai di koalisi yang lain.
Ada dua kerja di level pertama.
Itu berarti harus ada kerjasama kan di internal ini.
Kalau model kerjasamanya nggak selesai di situ, itu yang jadi masalah.
Itu yang jadi masalah.
Misalnya partai A punya calon.
Partai B tidak punya calon.
C, D, tidak punya calon.
Tapi partai A punya.
Ini ABC berkoalisi.
Lalu bagaimana nih kesepakatan di dalam untuk membantu?
Partai-partai yang tidak punya calon mau tidak mau hanya akan mengandalkan dua hal yang menjadi andalannya.
Satu, kekuatan mesin partai.
Yang di dapil.
Yang kedua, kekuatan calon.
Baik figur di dapil.
Itu yang akan mereka andalkan.
Bagaimana caranya memperkuat calon dan memperkuat mesin partai di dapil itu?
Nah, ini harusnya dibicarakan di internal koalisi.
Kalau selesai di situ, nanti baru bisa masuk ke level kedua pembicaraannya.
Oke, level keduanya nanti kita bahas ya.
setelah itu aja ya tetap di cnn indonesia prime news

saya kembali ke mas jaidy
mas jaidy terima kasih
terima kasih juga
terima kasih juga
terima kasih juga
terima kasih juga
terima kasih juga
terima kasih juga
terima kasih juga
terima kasih juga
terima kasih juga malam tadi di cnn indonesia prime news
Saya kembali ke Mas Jayadi.
Mas Jadi tadi kita udah ada pembicaraan level pertama.
Itu kira kira kalau yang Anda lihat dari dua koalisi ini, beres nggak?
Dugaan saya di koalisi Pak Prabowo Sandi belum beres.
Belum selesai semuanya.
Di level kubu Pak Jokowi mungkin itu agak selesai kayaknya.

Iya, ada apa?
mungkin ada kerja sama sama yang tidak sampai lima belas ribu satu ratus lima puluh enam
Yang tidak sampai final kesepakatannya.
Di situ. Misalnya nih.
Untuk memperkuat partai.
Seperti PAN, PKS, dan Demokrat.
Itu apa peran
Dari Pak Prabowo Sandi misalnya.
Kan yang ada tadi yang sampai ke Bang Jansen adalah.
Bagaimana Partai Demokrat memfasilitasi kampanye.
Pak Prabowo Sandi kalau kampanye kan gitu.
Apakah sebaliknya bagaimana?
Itu kan pertanyaannya.
Nah, saya tidak tahu persisnya.
Tapi dugaan saya mungkin itu belum selesai sehingga.
Ketika partai seperti Demokrat.
PAN dan PKS mungkin untuk memperkuat.
Mesin partainya dan kemudian.
Berpengaruh kepada bagaimana.
Mereka memilih dan memperkuat kadernya.
Di dapil masing-masing.
Bang Jansen, konkretnya sekarang bagaimana?
Kalau misalnya tadi Mbak Lena udah bilang.
Kalau misalnya di daerah-daerah yang.
Vulgar, kita terang-terangan, tapi.
Kalau tidak ya kita door to door.
Apa itu juga yang sekarang dilakukan oleh Demokrat?
Kalau kita sih ya.
Kalau apa merefer ke.
Kekuatan partai utama.
Hari ini itu kan caleg-calegnya.
Kemarin itu fokusnya adalah pembekalan.
Jadi bagi Demokrat besok ini kan pemilu kami.
Yang keempat, pemilu kami yang pertama.
Di tahun 2004 ketika.
Partai Demokrat pertama kali berdiri, tantangan.
Kami pada masa itu adalah.
Infrastruktur partai ke bawah belum ada.
Belum rapi, hasilnya 7 sekian.
Persen kan begitu.
Itu kita anggap tidak tantangan lah.
Malah berkah itu. Karena kebetulan Pak.
SBY kan jadi incumbent di situ kan.
Kita dapat 20% sekian.
Di pemilu 2014 tantangan.
Partai Demokrat ketika menghadapi.
Pemilu itu adalah banyak.
Kader kita itu yang kena badai korupsi kan.
Itu tantangan itu waktu itu.
Kemudian hasil akhirnya.
Kita dapat 10,19%.
kemudian di pemilu dua ribu sembilan belas
Ini Demokrat dapat tantangan lagi.
Bukan dari internal kader yang kena korupsi.
Begitu, atau infrastruktur yang tidak sehat.
Tetapi tantangan model.
Pemilu kita yang berubah.

Di internal sekarang ya kami.
Sedang menghitung potensi nasional.
Kami lah, potensi daerah kami.
Misalnya seperti Kantongnya di mana?
Struktur partai misalnya.
Kami hari ini eksis ada 500.
Cabang di seluruh kabupaten kota.
Di Indonesia. Kalau 34 DPD itu eksis lah.
Kan begitu. Artinya.
Kami melihat potret ke dalam partai kami.
Ibarat baju itu, Partai Demokrat.
Ini tidak sedang compang camping.
Pengurus lengkap, PAC lengkap.
Cucu ranting juga lengkap. Nah,
Cucu ranting. Ini istilah.
Jadi itulah yang kemudian harus kita.
Berdayakan ini. Bagaimana kemudian
Mengkombinasikan antara caleg.
Yang turun ini.
Semuanya harus difasilitasi kerja kerjanya.
Itu APK APK-nya itu oleh.
Pengurus di bawah misalnya, kan begitu dia.
Tapi kalau misalnya kemarin sampai Pak SBY.
Mengatakan seperti itu bahwa.
Itu realitas bahwa kemudian.
Dikembalikan kepada para caleg, artinya kan.
Pak SBY juga sudah mendapatkan input, sudah mendapatkan.
Informasi dari bawah.
Bahwa Pak ini berat nih Pak.
Kalau misalnya kita begini gitu kan. Persis itu makanya kita katakan.
Begini, kan saya katakan tadi.
Variabel suara yang masuk ke dalam tubuh.
Partai itu kan harusnya ada dong.
Koktail dari calon presiden yang kita dukung.
Misalnya Pak Prabowo entah dapat berapa puluh.
Persen lah di capres itu besok ya.
Kan harus ada yang masuk ke kita. Itu kita.
Tiadakan dulu lah.
Suara dari mana aja nih kita dapat?
Kerja caleg ya, struktur partai.
Yang sehat, iya. Plus kemarin kita menghitung.
Hampir 100 kepala daerah.
Di Indonesia ini juga kan bagian dari.
Daerah Partai Demokrat kan.
Orang mereka kader, ketua DPC.
Di tempat itu, ya tentu kami mengerti.
Aturan-aturan kepemiluan kita ini.
Artinya di hari Sabtu Minggu nanti.
Ya kau harus memberikan hati dan pikiranmu.
Ke partai lah. Kalau Senin sampai Jumat.
Misalnya itu ke publik di mana kau.
Memimpin ke daerah di mana kau memimpin.
Jadi kemarin itu kami sedang mengukur.
Potensi yang ada di dalam tubuh partai.
Kami di luar koktail efek dari Pak Prabowo.
Sandi, kita anggaplah dulu itu tidak ada.
Walaupun tentu sebagai partai pengusung.
Ya, kami berharap koktail efek Prabowo.
Sandi adalah kontribusinya masuk.
Ke tubuh partai ini ada. Karena.
Buat kami hari ini memang ya.
Mungkin buat P3 juga dan seluruh partai.
Yang jauh lebih penting bagi kami.
Hari ini adalah ya.
Partai kami ini tidak almarhum di 2000.
Sekarang sedang kerja keras.
Tapi kalau misalnya dari teman-teman caleg nih sekarang.
Konkretnya mereka bagaimana sekarang di lapangan?
Kalau misalnya mau jualan.
Yang dijual itu Jokowi.
Atau Prabowo misalnya.
Kalau kami agak cukup enak. Jadi 10 tahun.
Pemerintahan Pak SBY itu kebetulan.
Banyak program-program Pak SBY itu ketika kami.
Kemarin Tour de Java 10 hari dengan Pak SBY.
Sebelumnya juga sudah tur-tur terus ya.
Banyak program-program Pak SBY itu.
Yang masih diingat rakyat seperti.
Kur misalnya, PNPM, bidik misi.
Misalnya. Pak SBY gitu. Masih bisa. Itu.
Pak SBY ini kebetulan kami juga.
Buat survei, ada 4 tokoh nasional.
Misalnya Pak SBY, Ibu Megawati.
Ternyata likability publik.
Masyarakat ke Pak SBY ini masih sangat tinggi.
Ternyata. Itu yang kemudian harus.
Kami alirkan tingkat kesukaan masyarakat.
Kepada Pak SBY yang masih sangat tinggi ini kami.
Alirkan ke tubuh partai. Jadi buat
Partai Demokrat sebenarnya.
Ini hanya peringatan saja, bukan hanya ke kami.
Ya, tetapi ke seluruh partai.
Tapi kalau ditanya kemudian jalan.
Suara lebih itu.
Pak SBY apa pun hari ini.
Ketua umum kami. Beliau.
Mantan presiden kan begitu. Masih banyak.
Kerja-kerja nyata beliau di banyak daerah.
Yang kemudian bisa kami tampilkan ke publik.
Misalnya begitulah. Belum lagi misalnya.
Potensi-potensi daerah yang tadi. Sekaligus.
Juga masukan untuk media sebenarnya.
Situasi ini terjadi juga karena media.
Suka atau tidak.
Memang hari ini perhatian media itu jauh.
Lebih fokus ke pilpresnya ketimbang ke.
Pilihan legislatifnya. Kalau dulu.
Masih ada debat misalnya.
Antar kandidat misalnya dari.
Dapil Sumut 3 misalnya, siapa saja.
Sekarang nggak ada lagi. Itu makanya.
Saya coba cek ke kampung saya ke Sidikalang.
Besok di tempat kita di Dairi ini.
Di Sumatera Utara ini.
Kan ada lima itu kertas suara yang harus dipilih.
berbeda dengan jakarta cuma enam puluh empat
Apa prioritas pertama kalian? Lihat ini ya.
Yang pertama, prioritas mereka itu adalah.
itu juga nanti perlu ada pendidikannya lagi
Yang pertama, bukan. Saya ingin menjelaskan ini.
Ternyata itu DPRD.
Kabupaten kota. Karena itu yang
Hari-hari berjumpa dengan mereka.
Ketiga baru DPRD provinsi.
Keempat baru DPR RI.
Yang keempat ini.
Malahan menjadi ukuran untuk menentukan.
partai almarhum atau tidak di dua ribu sembilan belas
Padahal dia ini jadi prioritas.
Keempat pemilih di daerah.
Kenapa kemudian ini bisa terjadi?
Pemilihan legislatif DPR RI ini.
Tidak terlalu diberitakan.
Tidak terlalu diberitakan.
Itu menurut kami sebenarnya.
Media ini juga tolong dong kasih porsi.
Untuk pileg ini. Jadi masyarakat.
Juga tidak selalu salah.
Karena di kepala mereka itu hanya pilpres, pilpres dan
Oke. Soal itu memang.
Beberapa kali sudah kita ingatkan.
Terkait juga nanti potensi.
Kecurangannya, Mbak Putri ya.
Karena semua mata.
Fokusnya ke calon presiden.
Kemudian nanti pilegnya.
Itu tidak ada yang.
Mengawasi, tidak ada yang mengawasi.
Dan di situlah potensi kecurangan.
Kecurangan di pileg itu yang amat berbahaya.
Dan selalu kita ingatkan.
Bahwa ya bukan.
Sebenarnya bukan saja.
Media yang kita minta ya.
Ya mesti menyuarakan berkali-kali.
Bahwa ini agak membahayakan.
Ini membahayakan untuk.
Tadi potensi kecurangan yang akan muncul.
Karena semua fokus ke.
Dan hari-hari ini memang apa boleh.
Buat ya Mas Jayadi.
Bahwa yang memang menarik.
Untuk diperbincangkan itu memang.
Tidak bisa juga disalahkan ke media.
Masyarakat pun itu.
Pasti perbincangannya sehari-hari.
Di warung kopi, di rumah atau di mana pun.
Pasti fokusnya kepada calon calon.
Presiden. Justru karena
Itulah kita perlu mengingatkan.
Di luar ya, CSO.
Masyarakat, kelompok masyarakat ini juga.
Harus ikut membantu mengawasi yang namanya.
Potensi kecurangannya akan.
Ketika tidak berbarengan saja.
Terjadi kecurangan-kecurangan, apalagi.
Kalau sekarang fokus orang.
Semuanya lebih kepada calon.
Nanti setelah jeda.
Nanti setelah jeda Mas Jayadi Hanan. Nanti setelah jeda saya juga akan.
Menyambung yang paling realistis yang sekarang bisa.
Dilakukan teman-teman yang berada di.
Papan tengah ini apa ya nanti tetap.
Bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kembali di CNN Indonesia Prime News. Sudah.
Sudah semakin jelas.
Kemudian dipaparkan Mas Jenny yang paling.
Bisa dilakukan sekarang apa?
Ya, partai-partai yang non punya.
Itu tadi kembali ke mau tidak mau mereka.
Harus fokus pada strategi di dapil.
Berarti mereka mengandalkan pada dua jenis.
Kekuatan. Satu, kekuatan partai.
Termasuk dalam simbol partai.
Seperti tadi ya Pak SBY atau siapalah simbol.
Partai di situ.
Atau jaringan partai itu yang harus diperkuat.
Memperkuat simbol partai, mesin partai.
Di dapil itu kan memerlukan.
Yang lebih solid, lebih kuat.
Tapi hikmahnya nanti adalah.
Partai menjadi bekerja lebih solid.
Kalau itu fokusnya.
Tidak hanya mengandalkan satu tokoh.
Di tingkat nasional gitu. Dia akan lebih solid.
Nah, yang kedua mau tidak mau adalah.
Harus ada caleg yang.
Betul-betul menjadi tokoh lokal.
Dalam arti tokoh dapil di situ sehingga.
Betul-betul secara personal.
Itu dikenal masyarakat dan dialah yang akan.
Menggendong partai antara lain supaya.
Berbarengan dengan kekuatan mesin partai tadi.
Bisa tetap mempertahankan.
Atau mencapai target yang diinginkan oleh masing-masing.
Nah, pertanyaan berikutnya adalah.
Pilpres berbarengan dengan pileg.
Kekuatan mesin partai dan fokus pada caleg ini.
Ketika masuk ke persoalan pilpres.
Ada beberapa pilihan.
Bagi pendukung Prabowo Sandi.
Ketika berada di daerah yang
Jokowinya yang kuat.
Artinya tidak begitu agresif.
Sebaliknya kalau di daerah yang
Prabowo Sandi kuat, sepanjang mereka bisa.
Memperoleh kekuatan tambahan.
Mereka akan kampanyekan habis-habisan di situ.
Bang Jansen di daerah yang.
Apakah dia hanya akan diam saja?
Atau dia malah ikut kampanye Jokowi di situ.
Iya, itu dia.
Itu kan pertanyaannya.
Apakah yang dimaksud Pak SBY itu sampai ke sana gitu?
karena sudah dibebaskan ya
Sudah dibebaskan gitu kan.
Apakah kemudian boleh juga sampai.
Itu kan pertanyaannya.
Yang umum kan yang
Oke lah ini.
Bu Lena juga mengatakan ya kita tidak agresif.
Tapi kita ketok-ketok rumah gitu kan.
tidak mengkampanyekan capres yang lain
Capres yang lain. Iya, betul kan gitu.
P3 tidak mengkampanyekan capres yang lain.
Bang Jansen mungkin bisa dijawab, Bang.
Yang pasti begini ya, yang pasti begini.
Di luar Gerindra dan PDIP.
Seluruh partai hari ini menjadi peserta pemilu.
Pasti di kepala mereka itu.
Partai first, sudah pasti itu.
gimana harus survive gitu ya
Tidak mungkin tidak.
Karena memang rintangan di depan mata itu juga tinggi sekali.
Dan ngelewati ini nggak gampang ini.
Tinggi itu ya.
Tinggi sekali nih.
Jadi butuh kuda-kuda yang kuat, ya.
Serta kemudian otot kaki yang kuat ini.
Enggak soal gampang. Itu.
Jadi benar kata Mas Jayadi tadi.
Jadi kalau bagi kami Partai Demokrat ya.
Hari ini memang yang kami maksimalkan itu adalah potensi yang ada di badan kami.
Yaitu mesin partai.
Kami cukup bersyukur partai kami ini sehat.
Tiga kali pemilu itu perolehan suaranya.
Di beberapa daerah malah jadi pemenang pemilu.
Ngukurnya kan begitu.
Di tingkat nasional mungkin Partai Demokrat cuma nomor 4.
Tapi di beberapa daerah itu malahan misalnya seperti di Sumatera Utara.
Kami barang sekarang itu.

Di Lampung begitu.
Jadi bukan di seluruh tempat kami ini nomor 4.
Seperti di Papua kami nomor satu misalnya di situ.
Jadi mengikuti dinamika yang ada di sana itu.
Ya, tentu ketua-ketua DPD kami di sanalah yang paling paham kemudian.
Secara tekstur politik daerah ini preferensinya lebih kuat ke sini misalnya.
Nggak mungkin kemudian lebih kuat misalnya ke A misalnya.
Kemudian B ini kita tenteng-tenteng begitu.
Sampai di depan rumah kita itu.
Benderanya paling besar kita buat.
Jelas dirobek orang itu.
Bukan hanya suara partai yang robek ya.
Bendera partai pun ikut robek. Jadi memang
Sebenarnya pergerakan ketua-ketua DPD beberapa.
Kita ingat ya dulu kita sempat bahas.
Bang Jansen juga kalau tidak salah.
Tapi bukan hanya Demokrat, Putri.
Yang sudah yang mengatakan.
Enggak lah, kita dukungnya ke yang B atau A gitu.
Atau Jokowi gitu misalnya.
Menurut saya pada akhirnya itu akan balik ke ground game.
Permainan apa di tingkat grassroots yang terjadi.
Basisnya di situ. Begitu.
Tinggal bagaimana mensinkronkan dengan strategi di tingkat nasional.
Kalau misalnya kayak gitu kan berarti ada komitmen yang tidak ditepati dong Bang Jansen. Kalau misalnya.
Kalau misalnya di daerah kemudian ada dukungan kepada Jokowi dari teman-teman Demokrat gitu kan.
Itu makanya, apa namanya, ini kan masih 5,5 bulan ke depan.
Ibaratnya ini adalah apa ya, peringatan dini lah.
Jadi di depan untuk seluruh partai di luar Gerindra dan PDIP, di depan ini akan ada gempa ini, gempa politik.
Mitigasinya bagaimana ini?
Itu makanya kalau kami meminta sebenarnya publik di luar sana.
Coba kalian bedakan walaupun dia berbarengan, pileg ini beda, pilpres beda.
Silahkanlah kalian memilih calon presiden siapa saja yang
Tapi tidak semudah itu kan. Tapi saya ingin menyampaikan.
Membedakannya itu maka caleg-caleg harus mengasih tahu mereka.
Lebih aktif ngasih tahu mereka.
Partai-partai lebih aktif mengasih.
Ya, mungkin agak berbedanya begini ya.
Kalau Demokrat tadi kan sudah kita dengar ya penjelasannya.
Tapi kalau P3 dengan partai-partai yang lain ini kan sudah firm ya.
Sudah firm semuanya mendukung Pak Jokowi dan mengkampanyekan untuk Pak Jokowi.
Yang berbedanya tadi.
Kalau misalnya di daerah Strateginya saja.
Iya, strateginya saja.
Tapi tidak ada misalnya dibebaskan.
Ya silakanlah caleg-caleg itu mau mengarahkan ke partai pasangan calon yang lain.
Itu tidak ada seperti itu.
Yang jelas di internal partai sendiri memang jauh-jauh hari sebelum ada pengumuman pasangan calon presiden.
P3 sendiri sudah menyusun strategi.
Sudah ada target-target berapa kursi yang akan kita peroleh.
Contohnya misalnya secara nasional kita akan menargetkan 65.
Dan kalau 65 kursi.
Dengan kekuatan yang ada agak sulit.
Setidaknya kita kembali kepada
Atau memang yang kemarin ya.
Itu juga menjadi target berikutnya.
Nah, setiap target-target ini itu tentu saja strateginya berbeda-beda.
Terkait dengan tadi juga usungan kita kepada calon presiden.
Dan calon presiden, dukungan P3 kepada calon presiden ini.
Sudah sangat firm.
Sudah sangat firm.
Hanya strateginya saja yang berbeda-beda, Mbak Putri.
Dan apa boleh buat.
Memang meskipun tadi disampaikan bahwa partai politik.
Partai politik adalah yang pertama yang kita pikirkan.
Tetapi karena ini sekali lagi.
Belum pernah kita mengalami yang namanya pilpres dan pileg berbarengan.
Tentunya kita berharap ada juga lah berkah.
Berkah efek ekor jas itu juga kepada kita.
Dan tentu juga kita himbau kepada pasangan calon yang kita dukung.
Ya jangan menang sendiri gitu.
Jadi kalau Pak capresnya menang.
Partai-partainya juga ikut menang.
Setidaknya ada kenaikan kenaikan perolehan suara.
Dan itu selalu diperbincangkan di internal.
Jadi menangnya itu bersama.
Jadi jangan menang sendiri.
Karena soal kotel efek ini kan ya sudah berkali-kali dibahas ya.
Dibahas dan.
Sudah membuktikan berdasarkan survei.
Itu kan yang mencalonkan itu yang mendapat berkah elektoral.
Kalau di koalisi Jokowi Maruf sudah ada pembicaraan ya?
Dan sekjennya itu kan di tingkat sekjen itu kan sangat solid ya.
Sangat solid dan mereka boleh dibilang.
Hasilnya sialnya.
Dari data LSI maupun Kompas itu.
Yang paling banyak nggak lolos itu adalah partai pendukung Jokowi Maruf.
Artinya tidak ngalir dia kan.
Bukan begitu. Jadi memang.
Seperti biasa ya Mas Jayadi, pollster ini.
Profesor ini kan beberapa kali selalu memprediksi bahwa P3 itu pasti tidak lolos.
Sampai akhir Desember menjelang April.
Mau pemilu 2,5.
Tapi ternyata perolehan suara P3 itu 2,3 kali lipatnya.
Karena ada beberapa yang tidak diperhitungkan oleh pollster.
Termasuk ketika mengambil.
Partai menengah ini ya mengambil sampel.
Karena perhitungan biaya, perhitungan yang lain-lain.
Sehingga prediksinya selalu under represented dan underestimated begitu ya.
Sedikit bergeser ya, kurang lebih ya.
Karena memang juga ada margin of error juga di situ harus dihitung.
Cukup besar margin of errornya.
Jadi kami tidak khawatir, tidak khawatir.
Dan hasil dari polser ini ya tentu memicu kerja kita.
Memberi semangat kepada kita untuk bisa nanti lolos di parliamentary threshold.
Baik, baik ya Mas Tadi.
Satu hal lagi yang mungkin bisa berpengaruh adalah.
Seberapa yakin masing-masing partai ini calonnya bakal menang.
Kalau dia yakin capres cawapresnya bakal menang.
Itu berarti jumlah total suara yang bakal mereka perebutkan lebih banyak.
Dalam hitungan sementara SMRC.
Kalau besaran suara Pak Jokowi itu banyak.
Sehingga bisa dialirkan lebih banyak.
Demikian juga dengan mengalirnya tadi. Iya, itu.
Yang pasti kalau berdasarkan riset di Chile dan di Brazil.
Partai partai non yang mencalonkan itu.
Itu tetap bisa dapat berkahnya.
Tapi memang berkahnya itu lebih sedikit.
Dibandingkan dengan partai utama gitu.
Jadi apa namanya, faktor kemungkinan siapa yang menang itu juga menjadi bisa diperhitungkan oleh mereka.
Ini sangat menarik.
Dan kurang lebih kita sampai 17 April.
Mungkin kurang lebih pembahasannya juga akan begini.
Apakah akan semakin terbuka menjelang pileg nanti ya?
Kita tunggu saja nanti kalau.
Kalau Demokrat sekarang sudah agak semi terbuka nih.
Kemudian sudah jelas kan.
Bagaimana dengan partai-partai politik lainnya?
Terima kasih Bang Jansen ya.
Mas Jayadi Hanan, terima kasih.
Bu Lena, terima kasih banyak.
Jadi strategi memang diperlukan untuk memenangkan kompetisi dalam jangka panjang.
Sementara taktik untuk jangka pendek, dalam politik kombinasi keduanya mutlak diperlukan.
Kadang tidak peduli menabrak etis atau tidak.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.